Kepolisian Polres Demak mengerahkan seluruh personelnya untuk melakukan pembersihan masjid dan musola yang jumlahnya mencapai 720 tempat.
Langkah ini dilakukan untuk mencegah masjid dan musola menjadi klaster corona karena masih ramainya jemaah yang memilih melakukan ibadah di masjid dan musola setiap hari.
Di sisi lain, Kota Demak telah ditetapkan sebagai zona merah karena tingginya angka positif COVID-19.
Oleh polisi, pembersihan masjid diawali dengan penyemprotan disinfektan ke seluruh area bangunan masjid yang dilanjutkan dengan pengeringan.
Selain pembersihan, polisi juga membantu penerapan protokol kesehatan di masjid dan musola, di mana jemaah diwajibkan mengenakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Ini adalah program dari Polda Jawa Tengah, di mana Polda Jawa Tengah hadir.
Kita terjemahkan dalam bentuk program resik-resik masjid di Kota Demak ini.
Sebagaimana kita ketahui bahwa Kota Demak adalah dikenal sebagai kota wali.
Sehingga masjid di sini sangat banyak, sekitar 700 masjid dan musola.
Ini yang harus kita persiapkan sehingga kondisi masjid betul-betul siap untuk menyambut new normal.
Di Jawa Tengah, Kota Demak menempati urutan kedua zona merah penyebaran COVID-19 setelah Kota Semarang.
Dari data Dinas Kesehatan setempat,
Angka positif COVID-19 di Demak pada Sabtu 4 Juli 2020 mencapai 140 kasus. Damar Sinuko.